Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menyebut Presiden Jokowi tidak akan menandatangani UU MD3 yang baru disahkan pekan lalu.
Hal ini disebutkan Menko Humkam usai dipanggil Presiden Selasa siang.
Menkumham sebelumnya menyatakan Presiden sebelumnya meminta penjelasan mengenai isi Undang-Undang MD3.
Yasonna menambahkan Undang-Undang MD3 yang baru saja disahkan merupakan produk antara DPR dan pemerintah.
Namun selain usulan penambahan kursi pimpinan MPR, pasal-pasal tambahan lainnya bukanlah usulan pemerintah.
Juga makanya saya jelaskan, beliau ya masih menganalisis ini, ya, dari apa yang disampaikan belum menandatangani dan kemungkinan dan tidak akan menandatangani. Ya. Beberapa pihak kan mendesak untuk membuat Perpu nih, Pak. Ya memang konstitusi kan menyatakan demikian, ya, konstitusi menyatakan demikian.
Tetapi saya sudah jelaskan latar belakang sebetulnya. Ini kan dialognya kan panjang.
Kalau saya tidak menerima itu mungkin tidak akan ada pengesahan MD3 pada waktu itu.
Ya, jadi dinamika politiknya akan cepat.
Sementara itu, pimpinan DPR menilai keputusan Presiden Jokowi menolak menandatangani UU MD3.
Yang disahkan 12 Februari lalu adalah kewenangan Presiden sepenuhnya.
Dalam aturan undang-undang, jika presiden tidak menandatanganinya dalam waktu 30 hari,
Maka tetap diartikan pemerintah menerima undang-undang tersebut.
Penolakan Presiden tidak membuat rencana pelantikan satu wakil ketua DPR dan tiga wakil ketua MPR terganggu.
Pimpinan DPR juga mempersilahkan masyarakat untuk mengajukan uji materi ke MK.
Soal pasal di UU MD3 yang dinilai bertentangan dengan pendapat publik.
Pimpinan DPR menegaskan pembahasan pasal di UU MD3 tidak dipaksakan.
Karena telah melalui proses diskusi cukup panjang dengan pemerintah.
Itu tentunya kewenangan daripada Presiden.
Memang aturannya dalam jangka waktu tertentu apabila Presiden tidak menandatangani.
Itu dianggap tidak menolak sehingga tetap masih bisa dilaksanakan.
Tapi kita ketahui juga barangkali kan ada yang mengajukan judicial review dan lain sebagainya.
Sehingga tentunya rasanya program DPR ya tetap bisa jalan dan lain sebagainya.
Dan tentunya kita sesuaikan juga dengan perkembangan-perkembangan yang terakhir.
misalnya tadi ada judicial review dan lain sebagainya
Review dan lain sebagainya.